Kita punya sumpah gitu ya, semua petugas kita tersumpah, ruang RPH juga restriktif.
Registrasi PHPU Pileg 23 kita registrasi, kita keluarkan ARPK semuanya.
Seluruh permohonan pemohon pada saat ARPK berarti berubah menjadi perkara.
Kalau sudah menjadi perkara wajib hukumnya untuk disidangkan.
Insya Allah kita mulai sidang PHPU Pileg itu 29 April.
Terus nanti sampai 10 Juni putusan.
Kita sudah punya mekanisme untuk mensterilkan RPH gitu ya. Dari
Kita punya teknologi, kita punya mekanisme yang kita punya sumpah gitu ya.
Semua petugas kita tersumpah, ruang RPH juga restriktif, tidak semua orang bisa melintas atau bahkan masuk gitu ya.
Semua mekanisme untuk mencegah kebocoran.
Informasi apa pun dari RPH sudah kita lakukan.
Jadi kami memastikan kalau ada bocor-bocor itu tentu bukan dari Mahkamah.
Pengawalan polisi di ruangan RPH dan screening terhadap handphone-handphone.
Kalau di kan dari bawah ini aja nih polisi-polisi di sini nih.
Sudah diatur sedemikian rupa di mana titik-titik polisi.
Kalau di ruang RPH sudah steril memang dari sononya.
Itu kan yang dari lift-lift itu kan.
Akses ke lift itu kan tidak semua orang bisa. Saya Agin Fridianto.
Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.